Menteri Pertahanan RI Jenderal Purnawirawan Ryamizard Ryacudu.
Didampingi Kepala Staf Angkatan Laut Laksamana TNI Ade Supandi.
Meresmikan kapal perang RE Marta Dinata 331 di Dermaga Pondok Dayung TNI AL di Tanjung Priok, Jakarta Utara.
Kapal ini menerapkan teknologi siluman stealth yang mengeliminasi tampakan kapal dari layar sensor kapal musuh.
Kapal ini merupakan kapal kelima yang menerapkan teknologi Ship Integrated Geometrical Modularity Approach atau SIGMA.
Kehadirannya akan memperkuat jajaran satuan kapal ekskorta TNI Angkatan Laut.
Mengingat tingkat teknologi di antara kapal-kapal tempur TNI AL lainnya.
KRI ini akan dikukuhkan sebagai kapal pimpinan.
Kapal tempur yang dikomandani oleh Kolonel Laut Agam Endrasmoro ini.
Memiliki panjang 105,01 meter.
Silahkan dibaca di spek karena banyak sekali.
Yang jelas tadi bahwa tugas kapal ini adalah untuk peperangan anti kapal permukaan.
Peperangan anti kapal selam dan pertahanan udara.
Serta pepalang elektronika.
Tugas-tugas masyarakatnya tugas patroli.
Sehingga peralatan itu.
Dilengkapi sesuai dengan tuntutan fungsi tersebut.
Baik itu meriam, kemudian rudal, dan torpedo, serta peperangan pernika.